Kamar Dagang Indonesia DKI Jakarta memprediksi pertumbuhan ekonomi Jakarta tahun ini bisa mencapai 6%.
Angka ini naik dibandingkan realisasi produk domestik bruto ibu kota tahun lalu di level 5,7%.
Kadin DKI memperkirakan kenaikan ini didorong sektor perdagangan yang berjalan cukup signifikan bahkan cenderung naik.
Jika prediksi PDB 6% terrealisasi, maka pertumbuhan ekonomi ibu kota lebih tinggi.
Daripada target pertumbuhan ekonomi nasional yang hanya di level 5 persenan.
Dilansir Detik Finance, Ketua Umum Kadin DKI Edi Kuntadi mengatakan laju pertumbuhan ekonomi ditopang sektor jasa.
Yang selama ini berkontribusi 60% terhadap pertumbuhan ekonomi Jakarta.